kamu boleh keluar
Dia memang harus dikasih pelajaran.
Baik nengoknya ke lain waktu.
Karena aku masih bisa jagain mamanya Reva.
Gitu ya, Om?
Ya udah kalau gitu.
Terima kasih ya.
Hati-hati di jalan. Salam ya.
Mau buat? Sayang, kamu kenapa nggak mau menerima tamu yang mau besuk kamu?
Mas, aku tuh males basa-basi, Mas. Aku lagi gak mau diganggu sama siapa pun.
Mas harus ngertiin. Mas juga jangan banyak nanya. Kalau Mas banyak nanya, aku juga ikutan pusing.
Kedinginan gue banget. Angkat telepon gue aja gak mau.
Gue harus masuk ke dalam nih.
Oke. Kalau gitu mendingan kita intai aja dari kejauhan.
Begitu papanya Reva keluar, lo langsung buru-buru masuk.
Ketemu sama mamanya Reva.
Kalau gitu kita ngumpet di sini aja.
Bagi, bagi, bagi, bagi.
Katanya besok tuh ada pembalap nasional yang mau ikut balapan juga katanya.
Biasaan lo, Baon, gosip mulu. Udah lo konfirmasi belum?
Jaga tuh bibir kalau ngomong, jangan bergetar aja.
Berarti semakin berat lawan kita,
Semakin besar kemenangan yang kita raih.
Lu udah ke bengkel belum?
Si Boy lagi bengkel tuh.
Brother Ucok dong, langganan kita dari zaman kita masih dua rior.
Iya, gue pernah denger dia sih. Katanya sih settingannya bagus juga ya.
Oh, bagus banget.
Motor gua aja selalu disetting di situ kok.
Sampai siang tuh bonyong numpuk di Brother Ucok.
Gak usah lu jelasin sampai gitu juga dong.
Kasian deh lo.
Lo mendingan langsung ke sana deh, mumpung ada Boy.
Jadi dikasih harga murah.
Yaudah deh, ntar gue ke sana.
gue pesan kopi dulu ya
Mau kopi dong?
Emang lu gak mau ikut Meli and the Gang apa main outbound?
Ini seru tuh, Kal.
Ya gue sih kepengen banget kalau sono.
Gue tau lo gak punya duit.
Tapi lu jangan malu-maluin kaum pria dong.
Masa tiap jalan dibayar sama cewek mulu?
Untung lu ketua, kalau enggak.
Jangan mau kal dicium Ian, ribet nyucinya 7 kali pakai tanah.
Bolado.
Reva juga ikut sama mereka kan?
Terus Raya ikut juga?
Iya, ikut. Kenapa sih?
Ya gak apa-apa sih, aneh aja.
Jadi si Mondi itu udah janji sama si Raya kalau dia nggak bakal ikut balapan lagi.
Si cewek-cewek itu ngajak si Raya jalan-jalan.
Biar si Mondi bisa ikut balapan gitu, Tan.
Kayaknya ini kesempatan gue.
Buat ngacauin suasana.
Gue gak mau bikin Mondi celaka.
Biar gimana pun juga Mondi sepupu gue.
Siapa juga yang mau nyelakain orang?
Kita pakai cara aman, men.
Kita kendorin tutup pembuangan oli.
Oli bakal netes pelan-pelan.
Dan Mondi gak bakal bisa ikut balapan.
Dan Mondi pasti kalah.
Kok tumben sih?
Dia ngancem gue kalau misalnya gue gak ikut pergi.
Dia mau musuhin gue.
Lagian sebenarnya ya.
Kalau menurut gue kita kan jalan-jalan begini bisa.
Lain-lain hari juga bisa kan?
Gak harus sekarang gitu.
Boy tanding aja.
Padahal gue juga pengen nonton tuh balapan.
Walaupun Mondi gak balapan sih.
Mondi gak ikutan balapan?
Mondi tuh minta gue buat berhenti balapan.
Mondi juga kan suka balapan.
Dia jawabnya malah gini.
Dia tuh mau berhenti balapan.
Demi orang yang dia sayangi.
Dan orang yang dicintai.
Mau gak mau.
Kalau gue mau berhenti balapan.
Mondi juga berhenti.
Mondi mau balapan lagi.
Walaupun lo nya tetap nggak balap.
Ya enggak lah, kan dia yang bikin gue berhenti balapan.
Dan lo juga tau banget lah.
Sekarang gue mau balapan tuh kayak gimana?
Mondi aja mau berkorban.
Kenapa gue enggak sih?
Gue juga berkorban deh.
Daripada kita outbound.
Mendingan kita ke The Jungleland.
Kan seru tuh di sana kita bisa basah-basahan.
Kita bisa macu adrenalin.
Wah, seru banget tuh kalau kita di Jungle Land.
Yaudah, yaudah, gue belokin ke jungle ya.
Di depan belok aja, Sin.
Sabar.
Yang tadi keluar.
Iya, Om tadi kan keluar.
Kamu mau apa ya? Kamu mau macam-macam kan?
Kamu sengaja nunggu saya keluar kan?
Iya kan? Karena kamu mau mengganggu mamanya Reva.
Enggak kok, Om, aku gak mau macem-macem.
Cuma mau jenguk doang, kan aku temennya.
Kalau dari gelagat kamu yang memaksa kayak tadi.
Pasti kamu punya niat buruk.
Tolong panggil security ke ruangan 100.
Ada tamu yang tidak diundang.
Yang mau mengganggu pasiennya.
Bisa keluar sendiri, bisa jalan.
Om, aduh, lepasin dong. Bawa dia pergi dari sini. Baik, Pak. Ayo ikut kami. Ayo ikut kami. Masa pegang-pegang Pegang-pegang Ayo, ayo. Ayo.
kamu boleh keluar

Mas, kayaknya mereka nggak pulang deh, Mas.
Mereka tetap ada di situ.
Kok firasat aku gak enak ya?
Takut mereka ngelakuin sesuatu buat aku, niat buruk gitu, Mas.
Tapi kenapa mereka harus punya niat buruk sama kamu?